Jenama fashion lokal Kala The Label tampil dengan sentuhan warna-warni mencolok yang
Sarat akan keceriaan. Penyajian yang tidak biasa pun digelar lewat tema dance yang mematahkan.
Stigma lenggak-lenggok catwalk menjadi jalan santai sambil menari yang diperagakan para model.
Temanya dance, tetap karena kan memang summer power, summer kan means like happiness, seru, liburan.
Happy gitu dan it's relate with dancing gitu. Jadi kita pengen sedikit memudarkan kalau fashion show.
Itu serius, jalannya lurus, santai. Tadi ya kayaknya orang masih bisa all out jadi dirinya sendiri, keseruan.
Itu terjadi dari dalam. Happiness is inside you. 20 koleksi terbaru dengan konsep
Ramah lingkungan menjadi elemen utama rancangan dan produksi. Serat alami pada busana karya Yeri.
Mampu terurai kembali ke alam sehingga mengurangi pencemaran lingkungan. Berbeda dengan karya
Eco-friendly milik Yeri, desainer Michelle Mariam memberi sentuhan lebih misterius untuk koleksi.
Musim panas. Tema perjalanan ke bulan menginspirasi karyanya yang mengangkat sentuhan komposisi warna.
Hitam dan abu sebagai refleksi ruang angkasa. Apa sih tema besar yang akan diangkat untuk kali ini?
Oke, sebenarnya ini kan koleksi Spring Summer ya, tapi Spring Summer 23 tahun kali ini jauh dari
Syarat bahwa summer tuh harus cerah, harus happy. Masih happy, tapi kali ini kita lebih mengangkat sosok Miss.
Pengunjung merasakan langsung sensasi pergelaran busana yang seolah ditarik ke dimensi berbeda dalam setiap sekuens yang ditampilkan.
Ya, kayaknya kita semua udah kangen dengan suasana kayak gini. And I had such a good time.
Didn't you? Yes, I think we get very big energy vibe ya. Maksudnya dengan daring dan
Datang nonton langsung tuh pastinya sangat berbeda dan I think fashion is all about.
Fashion Week 2023 yang kembali digelar secara luring semakin membuka peluang kreasi.
Desainer muda dalam berinovasi. Terdapat 116 desainer turut andil memamerkan 1.600.
Koleksi terbaru mereka. Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.